Tapi aku takut.
Mama bakal membuktikan ucapan.
Aku harus gimana?
Kalian boleh menganggap mama jahat.
Tapi satu hari kelak kalian akan menyadari.
Apa yang Mama lakukan ini.
Sudah merupakan pilihan terbaik.
Di antara banyak pilihan buruk lainnya.
Ma, Ma bukain, Ma.
Ayo kita kejar Mama Iren.
Kenapa dia
Lepasin aku, itu bayi aku.
Aku gak mau dipisahin sama dia.
Percuma ngejar sekarang, Ri.
Mama ngerti perasaan kamu.
Tapi gak ada gunanya.
Ri, dengerin mama, sayang.
Dia ngerasa kalau dia jadi rebutan.
Kita ngalah dulu ya.
Khawatir ya, jangan.
Takut walaupun Neneng.
Sama ibu kamu.
Tapi nenek gak.
Jahat sama kamu.
Ini juga gak ada maksud jahat.
Dengan memisahkan kamu dan ibu kamu.
Riri, aku tahu kamu begitu berat berpisah dengan anak ini.
Tapi aku seorang ibu.
Dan kau pun seorang ibu.
Kau tidak ingin terpisah dari anakmu.
Aku pun tidak ingin terpisah dari Andi.
Gak ada yang mau menyakiti kamu.
Ini semua terjadi karena keadaan yang memaksa.
Kamu yang rawat bayi ini ya.
Sebagai anak kamu sendiri.
Aku gak mungkin nunjukin ke mama.
Kalau aku nggak suka anak ini.
Mana mungkin aku keberatan.
Malah aku pengen mengasuh bayi ini.
Sini sama tante.
Biar dia menyebut kamu dengan mama.
Ganteng banget sih.
Tanti tampak sangat menyayangi bayi itu.
Dia akan jadi anak kamu.
Mungkin ini memang sudah kehendak Tuhan.
Tuhan merenggut rahim kamu.
Tapi sekarang kamu ditakdirkan untuk membesarkan anak ini.
Sebagai anak kamu sendiri.
Makasih ya, Ma.
Kenapa sih?
Aku harus merawat anak ini. Udah.
untuk menubuhkan anak kita
Mama. Ri, dengerin Mama.
Kamu kan gak diasuh.
Jadi kamu gak perlu khawatir.
Harus ketemu bayiku, Ma.
Riri, biar gimana mertua kamu ada benernya, Ri.
Kamu gak mungkin bisa sembunyiin anak kamu selamanya.
Mama seorang ibu kan?
Kenapa Mama gak bisa ngertiin perasaan aku?
Kamu tetap bisa ketemu anak kamu.
Kamu tetap bisa gendong anak kamu, meluk anak kamu.
Ini cuma untuk sementara.
Biar anak kamu diurus sama Tanti sama Haris, ya.
Aku mau jemput anak aku.
Kamu udah pulang?
Itu anak kamu, Riz.
Kenapa dia bisa di sini?
Memangnya Riri pulang ke sini?
Riri nggak pulang ke sini.
Mama mengambil bayi itu.
Dia akan diasuh di sini.
Apa yang telah Mama lakukan, Ma?
Mama tega melakukan ini.
Biarkan bayi itu diasuh di sini.
Oleh Tanti dan oleh kamu.
Itu udah jalan yang terbaik.
Mama sadar gak sih, Ma?
Dengan mama memisahkan Riri dengan bayinya.
Itu sama saja Mama ingin membunuh Riri.
Mama gak sadar?
Kamu sadar gak?
Kalau Andi sampai lihat bayi itu bersama Riri.
Itu sama aja kamu membunuh Andi.
Kenapa sih?
Semua orang harus ngalah sama Andin.
Ini udah jalan yang terbaik, Haris.
Atau kamu ada jalan lain yang lebih baik?
gak ada kan
Pokoknya, kalau sampai kamu menolak anak ini diasuh oleh Tanti dan kamu,
Tetap aja Mama gak akan kembalikan bayi itu ke Riri.
Artinya dia akan dibesarkan oleh orang lain.
Dia akan kehilangan mama dan papahnya juga sekaligus.
Itu yang kamu mau?
Kenapa hidup selalu gak adil?
Dan kenapa juga anak aku harus menanggung derita seperti ini?
Dipisahkan dari mamanya.
Aku harus mengembalikan bayi itu ke Riri.
Kalau sampai kamu menolak anak ini diasuh oleh Tanti dan kamu,
Tetap aja mama gak akan kembalikan bayi itu ke Riri.
Artinya dia akan dibesarkan oleh orang lain.
Dia akan kehilangan mama dan papahnya juga sekaligus.
Tapi aku takut.
Mama bakal membuktikan ucapan.
Aku harus gimana?
Kalian boleh menganggap mama jahat.
Tapi satu hari kelak kalian akan menyadari.
Apa yang Mama lakukan ini.
Sudah merupakan pilihan terbaik di antara banyak pilihan buruk lainnya.
Sampai jumpa.